Salah satu rumah sakit yang menangani pasien DBD adalah Rumah Sakit Islam Sakinah di Kecamatan Soko, Mojokerto, Jawa Timur.
Tercatat 39 pasien DBD yang dirawat sejak Januari hingga pertengahan Februari ini, 27 orang di antaranya anak-anak.
Awalnya anak-anak mengalami demam tinggi dan turunnya trombosit sebelum akhirnya dinyatakan positif DBD.
Kan asalnya ya panas dingin, panas dingin. Anaknya itu ya kalau nggak panas itu ya jalan-jalan biasa, kalau sudah panas gitu lemas gitu.
Baru gitu kok gini anaknya, kok gini keras.
Ya, terus kok gini, saya tap di rumah, kok 39,9, daripada ada apa-apa, Pak, saya larikan ke sini, cepat-cepat ke sini.
Itu sini baru di.
Di lab, kok hasilnya katanya ini positif DB sudah.
Ini sudah dirawat berapa hari, Bu, kalau di sini?
Di sini 4 hari, 4 hari. Mulai Jumat.
Terus saat ini kondisinya gimana, Ibu?
Sudah membaik ya.
Banyaknya pasien anak-anak ini dimungkinkan karena sistem imun tubuh mereka belum terbentuk.
Sehingga rentan terhadap serangan berbagai penyakit, termasuk DBD.
Pertama panas, kemudian yang kedua adalah nyeri kepala.
Biasanya di belakang mata atau retro orbita gitu ya.
Kemudian yang ketiga adalah adanya mual, mungkin bisa muntah.
Itu terjadi karena adanya perdarahan mikro.
Perdarahan kecil di saluran pencernaan sehingga membuat penderita tersebut bisa mual atau muntah.
Kemudian bisa juga terjadi artralgia atau mialgia.
Jadi nyeri sendi atau nyeri otot.
Jadi penderita merasa malaise atau malas untuk bergerak gitu ya.
Sebetulnya simple, kalau kasus DB yang penting dia terhidrasi dengan baik.
Diperkirakan penyakit DBD di Mojokerto akan meluas seiring dengan meningkatnya curah hujan.
Mengingat Januari hingga Maret merupakan puncak musim hujan tahun ini.
Sutomora Harjo, Mojokerto, Jawa Timur.